Ada siluman buaya di kamar mayat.
Tuh kan, Pa, beneran ada.
Siluman buaya masuk rumah sakit.
Yang bener aja.
Benar, Pak. Dia bertarung dengan seseorang.
Yaudah, mari Pak.
Gue melindungi Danum.
Dan saya akan memburu.
Marabajo dan juga Maharani.
Kami tidak menemukan identitas apa pun pada diri kamu.
Kalau boleh tahu.
Dan dari mana kamu?
Biar kami bisa menghubungi keluarga kamu.
Kamu tinggal di mana?
Di mana adanya istana Ratu Buaya itu?
Kalau kami tidak menemukan identitas kamu.
Siapa diri kamu?
Kalau kamu tidak tahu keluarga kamu.
Menemukan keluarga kamu.
Tolong jaga dia.
Mama tuh gak suka deh.
Kalau kamu deket-deket sama dia.
Biar dokter aja yang ngurusin ya.
Tadi tingkahnya tuh aneh.

Itu sebenarnya kenapa sih tingkah laku sama cara ngomongnya tuh aneh banget.
Apa dia geger otak?
Tidak, dia hanya belum sepenuhnya tersadar dari tidurnya.
Yang membuatnya setengah sadar dan setengah bermimpi.
Akibatnya halusinasi muncullah sosok lain.
Seperti arwah gentayangan, alien, bahkan siluman buaya yang seperti dia ucapkan.
Tuh kan, Mama dengar sendiri, itu cuma halusinasi Mama.
Jadi semua yang diomongin soal siluman buaya.
Itu cuma halusinasi antara sadar dan mimpi.
Udah deh, nggak usah percaya yang gituan.
Itu cuma tahayul, ya kan, Dok?

Yang bener aja.
Pak, dia bertarung dengan seseorang.
Udah gak usah ikut-ikutan ya, di sini aja.
Nggak ada tuh.
Karena memang siluman buaya itu nggak ada.

Apa?
Kangen sama kamu, Danu.
Dan Om juga papa.
Umakmu menunggu, Danu.
Hasna. Hasna.